Muktamar ke-48 Muhammadiyah resmi dibuka oleh Presiden Joko Widodo pada Sabtu pagi.
Sejumlah tokoh penting hadir, salah satunya adalah Ketua DPR RI, Puan Maharani.
Dalam kunjungannya ini, Puan disambut warga Muhammadiyah di Solo.
Ketua DPR RI Puan Maharani menghadiri Muktamar ke-48 Muhammadiyah Aisyiyah di Solo, Jawa Tengah.
Pada kesempatan itu, Puan berkunjung ke Masjid Raya Sheikh Zayed yang baru diresmikan Presiden Jokowi.
Dan Presiden Uni Emirat Arab Mohammed bin Zayed.

Kedatangan Puan disambut hangat oleh warga Muhammadiyah dan masyarakat yang ada di sana.
Muktamar ini sendiri dihadiri oleh ribuan warga Muhammadiyah dari berbagai penjuru Indonesia.
Dalam kunjungan pertamanya ini, Puan berkeliling masjid dan menemui warga yang berkumpul.
Warga juga meminta untuk bersuah foto.
Dari mana? Taman juga ikut, taman jalan-jalan. Oh ya weh. Sehat-sehat ya, Bu. Sehat-sehat. Ya.
Menurut Puan, Muhammadiyah menjadi bagian dari kultur keluarganya.
Ia menambahkan, Soekarno adalah pengagum sosok pendiri Muhammadiyah Kiai Haji Ahmad Dahlan.
Bahkan sang proklamator resmi menjadi anggota Muhammadiyah pada 1938 lalu.
Perempuan pertama yang menjabat sebagai ketua.
DPR RI itu menyebut semangat pengabdian membuat Muhammadiyah terus bertahan dan berkembang.
Ia menilai Muhammadiyah juga memiliki peran dalam perjuangan mendirikan, merawat, dan memajukan Indonesia.
Puan mengungkapkan bentuk partisipasi Muhammadiyah terlihat dari didirikannya ratusan rumah sakit dan klinik untuk menjaga kesehatan masyarakat.
Muhammadiyah juga mendirikan ribuan sekolah dari tingkatan pendidikan dasar.
Hingga perguruan tinggi dalam rangka mencerdaskan bangsa.
Dalam Muktamar ke-48 Muhammadiyah ini,
Juga akan dilakukan pemilihan pengurus pusat Muhammadiyah periode 2022.
Sekaligus pemimpin PP Aisyiyah yang merupakan organisasi perempuan Muhammadiyah.